Desember 2022 menjadi momen bahagia bagi putra bungsu Presiden Joko Widodo,
Masak, kita kombinasi dengan apa aja semuanya bisa. Dia kan hampir.
Ya lumayan menurun sih. Iya.
Kita tidak warnai dengan cat atau lapisan kimia lainnya.
Caimin sudah bergerak ke rumahnya Anies untuk dijemput, kemudian akan bergerak ke DPP PKS, lanjut ke PKB.
Gorengan dapat nggak sih 20.000? Dapet. Pasti dapat. Wih. Ya, Oke, ya boleh Bu.
Kemudian juga surat keterangan mengenai kewarganegaraan, ijazah.
Makanya kemudian kan netizen mengumpulkan.
Itu bisa menjadi sebuah dugaan kuat itu terjadi di level sekolah gitu ya.
Posisinya memang dari awal seperti itu.
Oke, jangan sampai image itu jadi terbawa ke mana mana.
Sebenarnya garam rakyat ini kan masih garam bahan baku.
Yang itu masih dilakukan sih gitu.
Hari ini permintaan kue keranjang mencapai 600 kg.
Ada yang nonton ternyata.
Nah, apakah kemudian apa yang perlu kita dorong?
Kalau ceritanya sih mungkin ya.
Aduh, ini di podcast ini saya harus dimintain pendapat tentang profesi-profesi orang.
Kami sudah berkoordinasi dan terima kasih kepada beliau-beliau yang memberikan dukungan penuh.
Di mana Mesir ini sering menjadi lalu lalangnya masyarakat Palestina mencari perlindungan.
Paling untuk menghadapi panas terik harian.
Proses ini dilakukan agar oye matang.
Ada kisah Didin, ex warga Kecamatan Conggeang, Kabupaten Sumedang.
Dan kami tidak mau itu terjadi.
Kan hasil prediksi lembaga survei yang melakukan quick count kan.
Mereka juga berbondong bondong datang untuk membuat konten.
Hal itu dibicarakan di internal Partai Gerindra.
Jadi tadi dari batok kelapa, terus ini biar nggak terlalu besar apinya dikasih.
Karena si CAP paling tidak sekitar 1,7 sampai 1,9 juta ton dan kebutuhannya.
Terus Chalias, Alexander Chalias sama si Nixon Damara Gosal.
Dan hingga saat ini apa saja temuan terbaru dari IDAI, dok?
Pakai kelor, terus gitu juga kita bikin nasi sorghum, tapi nanti kita bikin.
Di WhatsApp lu tuh pasti tuh.
Ya, sebenarnya sih sekarang agak mending, nggak jalan kaki seperti dulu, ada perahu.
Sebulan sebelum berangkat, gue dikasih tahu.
Yang membuat udara atas panas.
Nah, oleh karenanya pemerintah merasa perlu untuk mengangkat kembali rencana undang-undang misinformation yang sebelumnya dikesampingkan itu.
Lewat kompetisi-kompetisi di tingkat nasional.
Dan saat ini kita lihat Biden terlanjur basah ya.
Remove it. I have issued a notice to X Corp requiring them to move this content. A
Karena kan di beberapa pintu tol itu kita ngetap hanya untuk mengetahui.
Aku biasanya nggak langsung percaya gitu aja sih, soalnya kan banyak orang yang ngarang-ngarang cerita demi kayak bisa viral atau apa gitu.
1956 menembus bukit.
Eh,
Karena pasar investasi dalam negeri itu selalu bergejolak positif.
Sebab, berdasarkan data dari organisasi non-profit yang bergerak di bidang lingkungan hidup Systemiq.
Untuk prosesnya nanti akan dilakukan para mama dulu, dikeringkan, dimasak, nanti kita lihat seperti apa prosesnya ya.
Perwujudan dari layar perahu Sangkuriang.
Jadi pantangan itu memang bukan hanya tentang debu saja.
Ternyata itu marketing jing, S3 marketing.
Gimana gitu kan, apa dia emang.
Bagi kami argumentasi itu argumentasi yang tidak masuk akal.
Banyak pos-pos menteri diisi oleh partai-partai tertentu.
Di sana kaitannya lebih ke soal mencoba mencegah masuknya.
Selanjutnya saya akan melihat dan mengikuti proses pembuatan pencuk.
Oke, berarti ini kita bisa selamatkan angkat ke atas.
Lihat, lu cari lagi generasi emasnya baru lagi.
Para penambang mandiri pun harus beralih profesi.
Jangan sampai gara-gara saya semuanya berantakan.
Ini belum selesai tenaga pendidiknya sebenarnya semuanya.
LeBron udah selesai, udah tamat main di basket, pasti dia jadi ini.
Bobot itu baik, suka perhatian, suka bilang nasehatin, hati-hati dia dari perahu, suka banyak buaya.
Tinggi gede aja, yang hidupnya sehat aja.
Saya kira Sirekap perlu juga di-challenge untuk melihat.
Ya, Coldplay malam nanti akan menggelar konser di Jakarta.
Apa catatan kita dan apa yang perlu kita dorong setelah penetapan tersangka ini dari media?
Misalnya ya mau kasih sekolah anak, ya yang jadi kendala itu.
Antara misalnya tentang undang-undang yang mengatur tentang kehormatan presiden dan wakil presiden.
Tapi yang jelas tuh speed ada tiga.
Tapi kalau misalnya kemudian asal seperti beberapa undang-undang terdahulu ya.
Kan lu bikin t-shirt dulu tuh yang Stephen Curry kalau nggak salah.
Dan setuju gue, ini pastinya bertanda bagus buat timnas putri.
Jadi kita berikan ini hanya untuk nakes dulu.
Nah, lalu kalau kita bicara lagi tentang bagaimana emas ini berkembang.
Rumah juga pilihannya banyak. Jika ingin berburu ikan-ikan asap ini,
Pak Heru bicara soal belajar tatap muka atau sekolah tatap muka.
Dengan aplikasi yang sudah disiapkan oleh Kementerian Agama.
Masih nih orang nanya, udah dibilang.
Akan diberikan kaki palsu saja.
Dan kalau itu dibandingkan dengan Australia.
Jadi supaya mereka pun di sini ada jiwa kompetitifnya gitu maksudnya.
Jadi saat ini saya ingin membuktikan melalui kamera di handphone saya.
Apa informasi terbaru yang mungkin bisa di-share kepada kami, Pak Gatot?